Lahir dan tergabung dalam Serikat Buruh sejak 2012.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
Nah, tentu ini kita menunggu kelanjutannya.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
Caleg Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Jawa Timur, daerah pemilihan 1 ini.
Tanah liat sebagai potensi.
Ini juga adalah proses untuk melihat apakah sudah sejajar.
Seolah dibuat khusus untuk mereka.
Maupun arus balik yang akan kita hadapi sekarang?
Menjadi pegawai di pemerintahan adalah salah satunya.
Menurut kami ini ada luka lain, ada luka lain yang indikasinya ada penyiksaan di sini.
Nanti saya nggak bisa ke ladang satu hari saja sudah habis.